Dan sudah terhubung bersama kami Kasat Reskrim Polres Brebes AKP Triagung Suryomiko.
Selamat sore Pak Agung.
Ya, Pak Agung, kita ingin konfirmasi terlebih dahulu apakah benar Nurul Komar ini ditangkap oleh jajaran Polres Brebes, Pak?
Ya benar, memang yang bersangkutan kita lakukan penangkapan kemarin ya.
Kemarin kita lakukan penangkapan dari yang bersangkutan.
Lebih lanjut, sejak kapan kasus ini terungkap oleh pihak kepolisian, Pak?
Jadi begini, kronologi kejadian dari perkara ini juga perlu kami sampaikan bahwa pada bulan Januari 2017.
Yang bersangkutan itu mengajukan persyaratan untuk menjadi sebagai rektor di salah satu perguruan tinggi di Brebes.
Di mana dalam CV itu yang bersangkutan mencantumkan surat keterangan lulus.
Program magister maupun lulus program doktor dari salah satu universitas di Jakarta.
Dari dasar itu kemudian yang bersangkutan ditetapkan sebagai salah satu menjadi rektor universitas di salah satu perguruan tinggi di Brebes.
Selanjutnya, kemudian pada sekitar bulan November 2017, karena dalam rangka wisuda mahasiswa di perguruan tinggi di Brebes.
Dipertanyakan ijazahnya di mana.
Karena dalam CV-nya kan baru dicantumkan surat keterangan kelulusan.
Yang bersangkutan tidak bisa menunjukkan ijazah tersebut.
Selanjutnya pihak universitas di sini mengajukan surat kepada perguruan tinggi yang mengeluarkan surat keterangan tersebut.
Dan dinyatakan bahwa surat keterangan tersebut adalah tidak benar.
Sebagai dasar itu maka melaporkan pihak universitas ke Polres.
Pak Agung, ini juga ada reaksi begitu dari pihak kampus.
Bagaimana konfirmasi ke pihak kampus mengenai kasus ini?
Apa pendekatan yang dilakukan sejauh ini, Pak?
Dan penyidikan terhadap kasus ini sudah sejauh apa?
Jadi untuk yang bersangkutan memang sudah beberapa kali bertemu dengan pihak kampus.
Untuk kemudian menyampaikan rasa penyesalan telah kemudian melakukan perbuatan.
Namun demikian, pihak dari kampus tetap melanjutkan.
Perkara tersebut, sehingga kami dari upaya penyelidikan.
Kami tingkatkan menjadi penyidikan.
Dan hasil penyidikan yang kami lakukan sudah dinyatakan lengkap oleh pihak Kejaksaan Negeri Brebes.
Itu segera kami akan serahkan yang bersangkutan kepada pihak Kejaksaan Negeri.
Oke, Pak Agung tadi juga menyebut bahwa ada pihak-pihak lain yang mungkin terlibat.
Begitu salah satunya pihak dari universitas di Jakarta yang mengeluarkan ijazah S2 dan S3.
Ini perkembangan penyelidikannya sudah sampai di mana, Pak?
Jadi begini, perlu kami sampaikan, yang dipalsukan itu bukan terkait dengan ijazah. Oke.
Namun demikian adalah surat keterangan kelulusan.
Oke, surat keterangan kelulusan ya Pak Agung.
Betul sekali. Jadi bukan ijazah.
Bukan ijazah. Jadi surat keterangan kelulusan ini yang digunakan yang bersangkutan untuk mencalonkan diri sebagai salah satu rektor di perguruan tinggi di Brebes. Gitu.
Oke, terakhir Pak Agung, pasal yang disangkakan terhadap tersangka ini apa, Pak?
Pasal yang kita pergunakan adalah pasal 263 ayat 2 KUH Pidana.
Oke. Ancaman hukuman?
Ancaman hukumannya 6 tahun.
Tahun penjara. Oke, baik, baik.
Terima kasih konfirmasinya AKP Triagung Suryomiko, Kasat Reskrim.